TPU Bambu Apus.
Lahan seluas 3.000 meter persegi.
Di kawasan pemakaman umum Bambu Apus.
Cipayung, Jakarta Timur ini.
Sejak Kamis menerima jenazah pasien COVID-19.
Lahan ini dikhususkan.
Bagi jenazah pasien COVID-19, warga.
DKI Jakarta setelah lahan makam.
COVID-19 di TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur.
Dinyatakan penuh pada akhir.
Tahun 2020 lalu.
Di lahan ini nantinya akan menampung hingga
Ada tiga blade yang digunakan khusus.
Pemakaman COVID-19, yakni.
Yang berada di area pemakaman umum ini.
Berada di areal kurang lebih
Meter dan berada.
Kita gunakan blood.
Itu untuk pemakaman jenazah umum.
Dinas Pertamanan Hutan Kota.
Bidang pemakaman itu.
Peruntukannya kurang lebih.
Petak makam.
Hingga Kamis sudah 4 jenazah pasien COVID-19.
Yang dimakamkan di lahan milik.
Dinas Pertamanan dan Kehutanan Pemprov.
Stefanus Wanggai, Jakarta.